Tempat saya berdiri ini berada di perempatan Jalan Soekarno-Hatta Ibrahim Aji.
Atau yang lebih dikenal dengan perempatan Samsat.
Tempat ini menjadi salah satu titik kemacetan di Kota Bandung.
Terutama di jam keberangkatan kerja dan pulang kerja.
Titik ini menjadi salah satu titik kemacetan di Kota Bandung.
Karena memang daerah ini merupakan pertemuan arus dari arah timur Bandung.
Seperti dari Kabupaten Bandung, Rancaekek, atau dari Garut yang akan menuju ke kota Bandung.
Kemacetan di sini bahkan bisa mengular sampai 1 km.
Berdasarkan data Badan Pendapatan Daerah Provinsi Jawa Barat per Desember 2020.
Jumlah kendaraan di Kota Bandung lebih dari 1,5 juta unit.
Sedangkan jumlah penduduk berdasarkan data Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Bandung.
Sebanyak 2,5 juta jiwa atau di atas 800 ribu keluarga.
Itu berarti rata-rata setiap keluarga memiliki dua kendaraan.
Sementara panjang jalan di Kota Bandung sekitar 1.300 km dengan 3 ribuan ruas jalan.
Apabila mengacu pada keputusan Dirjen Perhubungan Darat,
Di mana satuan ruang parkir mobil dihitung sepanjang 5 meter.
Maka jalan-jalan di Kota Bandung hanya bisa menampung sekitar 273 ribu kendaraan roda 4.
Hal ini tidak sebanding dengan realita. Kota
Bandung memiliki hampir dua kali lipat kendaraan roda 4. Banyak warga kota memang memilih menggunakan kendaraan pribadi.
Ketimbang angkutan umum yang dinilai lebih menghabiskan biaya dan makan waktu.
Kalau naik angkot ya kurang lebih sekarang tuh kena 8 ribuan.
Ya sekali dari rumah ke kantor gitu.
Pakai motor ini tuh setengah literan lah kurang lebih.
Ya kalau ke ngitung ke Pertalite ya paling 5.000.
Kayaknya lebih lama naik angkot ya, soalnya muter.
Terus juga pasti kan ada ngetemnya dulu, nungguin dulu.
Jadi pasti lebih lama, kalau mobil mungkin sekitar 10 menit udah nyampe.
Menurut dosen Fakultas Teknik Sipil dan Lingkungan Institut Teknologi Bandung,
Untuk mengatasi kemacetan dibutuhkan transportasi publik yang terintegrasi.
Angkutan umum di Kota Bandung saat ini hanya terkonsentrasi di wilayah Bandung Tengah dan Bandung Selatan.
Sementara daerah timur dan barat Kota Bandung tidak terlalu terlayani angkutan umum.
Menurut Sony,
Langkah pertama yang bisa dilakukan pemerintah Kota Bandung adalah rerouting.
Atau menata ulang rute angkot agar seluruh kota bisa terlayani transportasi umum.
Kemudian setelah itu di rerouting dan bisa memperluas daerah layanannya, ya. Nah,
Baru kita berpikir meningkatkan pelayanan.
Meningkatkan pelayanan berarti layanan angkutan umumnya harus ditingkatkan.
Kesejahteraan pengemudi juga harus ditingkatkan.
Di situlah ada peran subsidi.
Sony menambahkan moda transportasi umum yang cocok untuk Kota Bandung adalah angkot.
Karena jalan di Kota Bandung pendek-pendek dan tidak terlalu lebar.
Tetapi ada bagian jalan di Kota Bandung yang cukup besar dan bisa dilayani oleh moda transportasi yang lebih besar seperti bus 3/4.
Kepala Bidang Lalu Lintas dan Perlengkapan Jalan Dinas Perhubungan Kota Bandung,
Hairul Rijal mengatakan, saat ini anggaran untuk transportasi publik di Kota Bandung kurang dari 24
menurutnya idealnya kota bandung harus berpengurusan jalan
Menurutnya, idealnya Kota Bandung memiliki anggaran transportasi publik sebesar 250 miliar rupiah per tahun seperti Kota Semarang.
Saat ini Pemkot Bandung mencoba mengoptimalkan kendaraan umum yang ada dengan anggaran yang tersedia.
Nah, kalau ditanya mana yang prioritas lebih baik,
Menurut kami, yang lebih baik itu kita memaksimalkan angkutan umum yang sudah kita punya sekarang.
Pertama yang dikelola oleh pemerintah kota kan ada Transmetro Bandung.
Nah, ini dari sisi highway aja, jam puncak sebaiknya itu 10-15 menit orang menunggu.
Artinya jumlah kendaraan diperbanyak.
Untuk saat ini, upaya untuk mengurangi kemacetan di Kota Bandung adalah menambah kantung parkir agar masyarakat tidak memarkirkan kendaraan di bahu jalan.
Menurut Hairul Rijal, diperlukan pengadaan lahan parkir melalui kerjasama dengan pihak swasta.
Mita Handayani, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.